Sepertinya akan lebih menarik kalau benar-benar Yunda Subanglarang yang menjalani hukuman itu.
Aku akan puas melihatnya.
Aku memutuskan untuk memberi waktu selama 3 hari kepada Putri Kurarasanta.
Untuk mencari bukti dan membawa Nyi Iroh.
Sebagai saksi dalam masalah ini.
Tapi Kanda, jika Nimas Rara Santang.
Berani sekali kau menghentikanku.
Apakah kau sudah bosan hidup di sana?
Ternyata selama ini aku salah sangka.
Ternyata kau masih hidup.
Bahkan kau sekarang malah segar bugar.
Dan panjang umur.
Berani sekali kau mengabaikanku.
Apakah kau tidak tahu aku?
Aku adalah Mahesa.
Putra Mahkota.
Dari kerajaan Burangrang.
Sekali lagi kutanya.
Diam kau anak kecil.
Aku tidak punya urusan dengan kau.
Dinda mohon, biarkan Dinda yang menjalani 200 cambukan itu. Dinda mohon biarkan Dinda yang menjalankan hukuman itu.
Terjadi karena ibunda tidak bersalah, Ibunda.
Ibunda yakin kamu tidak bersalah.
Kamu hanya adalah korban fitnah, nak.
Jangan memutarbalikan fakta.
Semua bukti dan saksi sudah ada.
Ini semua bukan fitnah.
Cukup, Ibunda.
Apakah Ibunda pikir aku tidak tahu?
Sebenarnya ibunda hanya takut kebohongan ini terbongkar.
Maka dari itu, Ibunda sengaja menyingkirkan Nyi Iroh.
Kanda, Kanda, lihatlah dia.
Dia menuduhku tanpa bukti.
Aku benar-benar tidak bisa terima, Kanda.
Putriku, bukannya ayahanda tidak percaya kepadamu.
Tetapi di dalam sidang yang terhormat ini tidak sepantasnya seseorang menuduh tanpa bukti.
Sudah memerintahkan beberapa.
Prajurit untuk mencari Nyi Iroh.
Namun hingga saat ini Nyi Iroh belum diketemukan.
Mungkin memang saat ini aku tidak memiliki bukti.
Tapi aku bisa mencarinya, Ayahanda.
Jika Ayahanda memberiku sedikit waktu.
Kau tidak usah berbelit-belit.
Kau sengaja mengulur waktu hukumanmu, bukan?

aku mohon ayah handa
aku mohon ayah handa
aku mohon ayah handa
Berilah aku sedikit waktu untuk mencarinya.
berilah aku sedikit waktu untuk mencari nyiro
aku mohon ayah handa
Ayahanda.
Tidak bisa, Kanda Prabu.
Dia sengaja ingin melarikan diri, Kanda.
Dia hendak kabur.
Aku
Ibunda tidak perlu khawatir.
Khawatir.
Aku bukanlah pengecut.
Yang seperti Bunda Kira.

Biar aku yang akan menjadi jaminannya.
Aku akan tetap di sini.
Jika putriku tidak kembali membawa

Biarkan aku yang akan menjalani hukuman itu.
sepertinya akan lebih menarik
Sepertinya akan lebih menarik.
Kalau benar-benar Yunda Subanglarang yang menjalani.

aku akan puas melihatnya
Puas melihatnya.
Untuk memberi waktu selama 3 hari.
Kepada putriku Rara Santang.
Untuk mencari bukti.
Dan membawa Nyi Iroh.
Sebagai saksi dalam masalah ini.
Jika Nimas Rara Santang tidak bisa membawakan bukti.
Aku minta hukuman untuk

Menjadi 400 cambukan.
untuk mengulangi yang penting
Tidak. Apa?

apa yang kamu lakukan

Jika kau tidak terima,
Lebih baik kau terima saja hukumanmu sekarang juga.
Rai, aku sanggup menjalani hukuman itu.
Jangankan 400 cambukan.
Cambukan pun aku sanggup menjalaninya.
Tidak, Ibunda, aku mohon.
Ibunda cukup, Ibunda, aku mohon.
Lebih baik kau pergi mencari Nyi Iroh.
Jangan hiraukan ibunda, biarkan ibunda di sini.
Carilah Nyi Iroh.
Dan buktikan jika kau benar-benar tidak bersalah.
Dan Ayahanda yakin kau bisa melakukan itu.
Baik, Ayahanda Prabu.
Lumayan juga kau bocah ingusan.
Ini belum seberapa.
Aku akan tunjukkan.
Kanuraganku yang sesungguhnya. Hah?
Kau membuat aku terkejut, bocah.
Kenapa dia bisa bangkit?
Setelah menerima.
Aku akan tunjukkan jurus kanuragan yang sebenarnya.
Kau akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku.
Aku
Aku akan menang.
aku akan mencari penyelesaianmu
Aku
Aku